Setelah reaktif dalam rapid test, kemudian disusul dengan tes swab.
Istri Wakil Bupati Jombang, Jawa Timur akhirnya dinyatakan positif COVID-19.
Selain istri Wabup, terdapat 10 pejabat Pemkab Jombang yang juga terkonfirmasi positif COVID-19.
Dan menjalani isolasi di Rumah Sakit Umum Daerah Jombang.
Dijelaskan Direktur RSUD Jombang, Dr. Puji Umbaran,
Berawal dari banyaknya pejabat yang positif COVID-19.
Akhirnya wakil bupati beserta istri dan keluarga serta staf harus menjalani rapid test.
Hasilnya, hanya istri wakil bupati saja yang reaktif dalam rapid test tersebut.
Setelah dilakukan tes swab, istri Wabup Jombang Wiwin Isnawati dipastikan positif COVID-19.
Setelah dilakukan diskusi dengan keluarga, Wabup memutuskan untuk isolasi mandiri di rumah dinas.
Selain istri wakil bupati, sedikitnya ada 10 pejabat Pemkab Jombang.
Yang juga terkonfirmasi positif COVID.
Dan harus menjalani isolasi di RSUD Jombang. Karena keluhan yang muncul ringan, minimal, dan ronsen yang kita
Dapatkan betul-betul clean, bersih melalui diskusi tim ahli kami, maka kami menawarkan kepada beliau bisa perawatan di rumah sakit kami siapkan di suite room, atau beliau bisa isolasi mandiri di rumah. Hasil diskusi dari keluarga, Pak Wabup langsung kontak kami untuk isolasi mandiri di rumah.